Saya ingin masuk ke dalam sekarang.
Makin panjang masalahnya.
Kalau lu gak ngerubah sifat cemburuan lu itu ke gua.
Lo gak usah capek-capek buat mutusin gue lagi, Cit.
Karena gue yang akan mutusin.
Kenapa Atta malah ngancem mau mutusin gue sih?
Padahal gue kan jadi overthinking ke dia karena gue terlanjur sayang dan gak mau kehilangan dia.
Ibu tidak perlu khawatir.
Putri Ibu ngedrop karena kecapean.
Apa nggak perlu dibawa ke klinik aja?
Saya rasa tidak perlu.
Cukup istirahat di rumah saja.
Nanti saya akan kasihkan resep suplemen vitamin.
Supaya putri ibu menjadi lebih baik.
Makasih ya, Dok.
Ibu harap kamu baik-baik aja, Put.
Ibu emang kecewa karena kamu udah berbohong sama ibu.
Nanti Ibu tebus resep obat ini di apotek.
Mudah-mudahan putri ibu cepat sembuh.
Terima kasih ya, Dok.
Bisa nggak usah nabrak?
saya ingin masuk ke dalam sekarang
Kalau lo masuk.
Makin panjang masalahnya.
Tidak ada yang boleh masuk.
Saya yang berhak nentuin.
Siapa yang masuk atau siapa yang tidak.
Kok jadi Pak Regar yang ngontrol?
Saya kan future dedinya Putri.
Hati-hati ya, Pangeran.
Saya selektif banget dalam memilih calon menantu nanti.
Mana yang terbaik buat Putri.
Semua ini gak bakal terjadi.
Kalau lo gak deketin Putri dari awal.
nanti kami akan dogang
Karena omongannya si kulkas ada benernya.
Tapi gue gak mau diem aja kayak gini.
Gue harus bantu usus goreng jelasin semuanya ke ibu.

Maksudnya kondisi Putri.
Tadi kata dokternya kalau Putri itu nggak apa-apa, Pak Regar.
Cukup istirahat aja katanya.
Mudah-mudahan Putri cepat pulih kembali seperti sedia kala.
Mari dok, saya anterin.
Saya tadi udah pesen taksi, taksinya udah datang nunggu di depan gang.
Nggak usah, Pak Regar.
Biar saya aja yang nganterin karena saya sekalian mau nebus obatnya.
Tante, biar aku aja yang nebus obat.
Ah, nggak usah, Rizky.
Biar tante aja.
Iya, Pak Regar.
Pak Regar, saya titip Putri ya.
Saya akan jaga Putri sepenuh hati dari mereka-mereka ini, Bu.
Biar saya aja yang jaga usus goreng.
Usus goreng pasti butuh temennya.
Pasti dia butuh saya, Bu.
Aku juga gak keberatan, Tante.
Kalau harus jaga Putri.
Saya nggak keberatan sama sekali kok, Bu.
Biarin aja dulu putrinya istirahat.
Permisi, Pak Regar.
titipin ya pak regar
Makasih ya, Bu.
Aregan Ibu Nawang balik.
Itu Ibu Nawang.
Orang Bu Nawang pergi ke depan.
Saya cuma mau lihat keadaannya usus goreng.
Saya khawatir banget sama usus goreng.
Biarin saya masuk sebentar.
Habis itu saya keluar lagi.
Saya pengen lihat keadaan Putri.
Jangan, Riz, jangan.
Saya khawatir banget, biar saya masuk ya.
Aku benar-benar terharu sama pangeran.
Meskipun pangeran saat ini dalam keadaan sulit.
Saat ini aku tahu dia susah.
Tapi dia masih ingat sama aku.
Bawain makanan kesukaanku.
Sampai jauh-jauh nyari aku ke sini?
Kamu tuh fokus mikirin kerjaan kamu.
Mikirin masalah-masalah kamu.
Sampai lupa makan.
Makanya tadi aku sengaja masakin makanan untuk kamu.
Tapi ternyata kamu udah mesen makanan ya?
Ini makanan dari pangeran.
Tadi pangeran ke sini.
Tadi tuh kurir yang nganterin makanan ini kantor aku, lihat.
Terus kenapa kamu gak makan tadi?
Walaupun hubungan aku sama pangeran.
Tapi pangeran masih aja inget.
Aku tahu ini mahal.
Tapi dia bela-belain untuk bawain ini ke aku.
Di mana aku bisa makan sama pangeran bareng.
Aku bisa bercanda sama dia.
Aku bisa ketawa lepas.
Tanpa ada beban, Lid.
Aku tuh seneng banget denger cerita kamu begini.
Ternyata kamu dibalik orang yang ambisius soal kerjaan.
Ternyata temanku, sahabat aku ini Alexander Wijaya.
Adalah seorang ayah biasa.
Kamu juga bisa rindu sama anak kamu.
Pak Bos, saya tunggu di sini apa gimana? Kamu tunggu di depan aja.
Aja. Shh, udah ganteng belum? Jos gandos. Da da da da da da da da. Mudah-mudahan setelah istirahat.
Makin baik.
Sampai jumpa.